Ya pemirsa, permainan dan juga tantangan selalu menjadi magnet bagi netizen di berbagai belahan dunia.
Betul, setelah kemarin muncul Mannequin Challenge, kini ternyata ada yang baru.
Ada tantangan bernama Cup Blowing Challenge yang tengah digandrungi para netizen.
Beragam permainan dan tantangan seolah tidak pernah berhenti menjadi viral di dunia maya.
Setelah muncul Bottle Flip Challenge hingga Mannequin Challenge, pekan ini tagar Cup Blowing Challenge atau tantangan meniup gelas menjadi kegiatan favorit baru para netizen.
Netizen harus memindahkan satu gelas ke tumpukan di depannya dengan cara meniup gelas tersebut.
Aksi yang awalnya dipopulerkan oleh akun Instagram Diandre_6 ini langsung populer dan diikuti netizen lainnya.
Dan bukan netizen namanya kalau tidak menyajikan versi parodinya.
Seperti akun Twitter Leslie Ann yang memindahkan sebuah ember dengan vacuum cleaner berikut.
Jika Anda tertarik untuk mencoba tantangan ini, pastikan untuk tidak menggunakan gelas.
Berbahan kaca dan keramik ya.